Ntar aku yang bakal jelasin ke dia. Tapi kamu bisa kan kontrol emosi kamu kalau ketemu dia?
Jangan sampai kejadian yang lalu-lalu nanti keulang lagi.
Kamu gak tahu?
Nama tengah aku kan Sabar.
Pangeran Sabar Alexander.
Kok lihat tante kaget begitu?
Aku pikir tante di dalam sama Putri.
Tante tadi ada urusan, makanya pulangnya agak telat.
Kamu belum ketemu Putri?
Ya udah mendingan masuk dulu ya.
Gak usah, Tante, aku langsung pulang aja.
aku mau ke rumah
Sebenarnya ada yang tante mau omongin ke kamu.
Yaudah masuk yuk.
Pintunya masih dikunci.
Berarti Putri belum pulang dong?
Kamu tahu Putri di mana?
aku gak tau tante
kamu keberatan gak kalau kita ngobrol di dalam sambil berbicara
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Keberatan nggak kalau kita ngobrol di dalam sambil tungguin Putri pulang?
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Kira-kira apa yang mau Tante Nawang omongin ke gue ya?
Apa Tante Nawang udah tahu?
Kalau Putri sama Pangeran udah jadian.
Yuk masuk, Tante bikinin teh hangat.

Dan makasih juga.
Karena dukungan dari kalian.
Akhirnya gue bisa deh.
Jadian sama perempuan yang paling gue sayang.
Gue juga mau ngucapin makasih ya.
Buat kalian semua.
Gue minta maaf juga kalau kadang-kadang atau mungkin sering gue ngeribetin kalian semua.
Put, gue sama sekali gak merasa diributin kok sama lo.
Ya itu dia namanya arti sahabat harus saling dukung.
Betul banget, take it easy, Put.
Kita gak pernah ngerasa dibebanin kok.
Lagian ya, kita semua ini rela ngelakuin apa pun itu untuk bantuin kalian.
Asalkan kalian berdua bahagia.
Gue juga doain semoga hubungan lo sama pangeran itu langgeng.
Kayaknya gue harus balik sekarang deh.
Soalnya harus balik ke kafe kenangan kerja lagi.
Gue juga harus buru-buru balik.
Karena harus nganterin Dinda, dia mau kerja.
Tadi gue culik tuh pas dia lagi di.
Kafe Kenangan soalnya.
Iya, ya udah.
Thank you ya, Gi.
Put, gue duluan ya.
Ya udah semuanya, kita pamit ya.
Sebenernya kenapa sih? Ngomong dong kalau gue ada salah.
Gak peka banget lo jadi orang, Tak.
Gue harus peka gimana sih?
Tapi baliknya sama Atta kan?
Oh ya pastinya dong, kan kita pacaran.
Jadi ke mana-mana harus pulang bareng.
Yaudah kalau gitu kita berdua balik dulu ya.
Karena gue gak mau ganggu acara kalian berdua.
Sekarang mereka semua udah cabut.
Tadi kita sampai mana?
Mau dilanjutin?
Sekali lagi makasih ya.
Kamu udah terima aku jadi pacar kamu.
Karena kamu adalah penyemangat dalam hidup aku.
Aku bisa sembuh dari koma.
Aku sudah sangat-sangat kuat.
Kamu yakin udah sembuh?
Perlu aku nggak pakai ini?
Aku gak nyangka deh.
Di balik sifat keras kamu kayak batu bata.
Kamu romantis ya?
Udah berapa kali kamu bikinin aku surprise kayak gini?
Apa sih yang enggak buat usus goreng kesayangan aku?
Kan kamu perempuan yang paling aku sayang.
By the way,
Kok
Ada.
Kalau.
koba nares bar andare
Ngajak manusia kulkas ke sini.
Soalnya aku pingin kamu tuh.
Lebih lepas, terus kamu jadi gak canggung.
Aku bakal ajak manusia kulkas.
Tapi aku harap kamu juga gak lupa kalau.
Rizky itu sahabat aku.
Aku soalnya gak enak sama Rizky.
Ternyata dia udah tahu loh kalau kita jadian.
Tapi aku gak pernah ngasih tahu.
Aku tahu dia pasti kecewa banget sama aku.
Kita bakal hadapin ini sama-sama ya.
Ntar aku yang bakal jelasin ke dia.
Tapi kamu bisa kan kontrol emosi kamu kalau ketemu dia?
Jangan sampai kejadian yang lalu-lalu nanti keulang lagi.
Kamu gak tahu?
Nama tengah aku kan Sabar.
Pangeran Sabar Alexander.
Dan sekarang kan aku ada ini.
Jakun ya aku injek.
Kalian tunggu di kamar aja ya. Please.
Are you sure apa gak sebaiknya gue sama Vanya pulang aja?
Enggak lah, gue butuh banget kalian berdua.
Oke, kalian tunggu sini ya.
Can you imagine, pasti dramatic banget.
Nawang buat bilang kalau itu kantornya punya Dedi. Ya aku kan cuma mau.
Persatukan Didi sama Bu Nawang lagi, Dad.
Daddy tanya sama kamu.
Sandiwara apa lagi yang kamu rencanain?
Gak ada sandiwara apa-apa lagi.
Aku tuh tulus mau kenal Bu Nawang.
Bahkan aku mau Daddy sama Bu Nawang tuh bersatu lagi, tau gak?
Aku sampai-sampai minta maaf ke Bu Nawang atas semua perlakuan aku selama ini.
Daddy gak percaya sama kamu.